Melakukan suatu perubahan awalnya memang menjadi tantangan tersendiri.
Namun, semua itu bisa dihadapi jika kita bekerja dari hati dan diniatkan dari diri sendiri. Bagi pemainnya
Saya Ranika Ayu Mayang Diwari, analis di Departemen Sumber Daya Manusia Bank Indonesia.
Dalam menjalankan tugas menjaga kestabilan ekonomi dan mempertahankan nilai tukar rupiah,
Bank Indonesia harus didukung oleh individu yang kompeten di bidangnya.
Dan di unit kerja saya saat ini, kelompok kebijakan manajemen budaya organisasi.
Saya dan seluruh tim siap membentuk insan yang profesional, berintegritas, serta berakhlak mulia.
Agar sesuai dengan nilai-nilai strategis dalam menjalankan tugas di Bank Indonesia.
Dalam suatu framework budaya kerja, penting untuk menjaga energi positif.
Dan komunikasi yang efektif.
Hal ini untuk menghasilkan potensi pegawai yang optimal dan kondisi kerja yang produktif.
Tentunya ini akan berujung terciptanya role model yang cerdas, bermotivasi tinggi,
Dan mampu bekerja sama dengan baik.
Buat saya, kerja itu bukan hanya menyelesaikan.
Tapi gimana kita bisa bermanfaat dan memberi arti untuk orang lain.
Saya bangga menjadi salah satu bagian yang turut mendukung visi Bank Indonesia.
Untuk menjadi bank sentral digital terdepan yang berkontribusi nyata terhadap perekonomian nasional.
Dan terbaik di antara negara emerging market untuk Indonesia maju.
Bank Indonesia mendukung seluruh pegawainya untuk terus berkembang dan berinovasi dalam empat pilar budaya kerja.
Yaitu BI Prestasi, BI Inovasi, BI Digital, dan BI Religi.
Langkah inovasi dan pengembangan yang kami lakukan tidak harus terkait dengan inflasi.
Sistem pembayaran, nilai tukar rupiah, atau hal-hal strategis lainnya.
Justru inovasi terkecil dari lingkungan sekitar kitalah yang menjadi kunci bergeraknya mimpi-mimpi besar.
Bukan hanya seremonial belaka, tapi aksi nyata yang impactnya terasa.